Sejumlah pengendara yang melintas di Jalan Raya Sisingamangaraja, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan
Kamis pagi menghentikan laju kendaraannya sesaat untuk menghormati detik-detik proklamasi.
Petugas menghentikan para pengguna jalan di Jalan Sisingamangaraja Raya, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Untuk melaksanakan sikap sempurna saat detik-detik proklamasi.
Sayangnya banyak pengendara yang tidak mengetahui sehingga membunyikan klakson kendaraannya.
Dan pada tanggal 17 Agustus pukul 10.17, masyarakat sebenarnya diminta
Untuk menghentikan aktivitas dan melakukan sikap sempurna.
Berdiri tegap saat detik-detik proklamasi berlangsung.